Kami juga mendorong masyarakat untuk menjadi travelers yang bertanggung jawab.
Dalam hal ini apa bertanggung jawab? Yang pertama tentu prokes.
Yang kedua, tolonglah yang sudah divaksin dua kali paripurna.
Karena itu juga cara kita untuk mencegah penyebaran COVID.
Jadi pertama tadi prokesnya, kedua divaksinasi full.
Karena saya yakin para pekerja juga para pelaku sudah divaksin dan masyarakat juga sudah divaksin.
Dan yang ketiga adalah aktif di dalam mengikuti Peduli Lindungi.
Karena ini adalah aplikasi yang untuk memonitor tracking dan tracing.
Jadi bagaimana sekarang kondisi sekarang ya tentu orang sudah melihat.
Bisa dilihat, mungkin Pak Haryadi bisa tahu.
Occupancy rate dari hotel seperti apa.
Tetapi tiga hal yang ingin kami ingin sampaikan.
Pertama, Indonesia Care ada sebagai bagian strategi komunikasi untuk membangun kepercayaan pasar.
Kemudian yang kedua, apa namanya, divaksinlah menjadi travelers.
Yang ketiga, Peduli Lindungi aplikasi di Peduli.